Petinggi Partai Golkar angkat bicara perihal hengkangnya Titiek Soeharto dari Partai Beringin dan berpindah ke Partai Berkarya.
Elit Golkar menuding salah satu alasan Titik hengkang karena kecewa dengan kepemimpinan Ketua Umum Airlangga Hartarto.
Wakil Ketua Korbit Kajian Strategis Golkar Yoris Raweyai mengatakan dalam waktu dekat DPP Partai Golkar akan menggelar konsolidasi internal membahas mundurnya Titi Soeharto.
Menurut Yoris, salah satu alasan Titi hengkang karena kecewa lantaran banyak janji Ketua Umum Airlangga Hartarto yang tidak ditepati.
Tidak hanya Titi, menurut Yoris sejumlah kader lain juga merasa kecewa dengan kepemimpinan Erlangga.
Yoris mengimbau DPP Partai Golkar segera mengevaluasi hengkangnya Titi agar elektabilitas partai tidak tergerus.
Kan kita mesti lihat ini ada apa sih sebetulnya yang sebenarnya. Beliau sekarang punya posisi cukup bagus. Apakah dia kecewa karena kepemimpinan ketua umum sekarang dengan kemarin kan menjanjikan sesuatu kepada beliau yang tidak sesuai dengan norma dan mekanisme itu.
Ini kan manusia, kecewa tentunya dia kan.
Dan itu saya pikir kekecewaan itu bukan terhadap Mbak Titi saja, tapi secara silent cukup banyak kader-kader Golkar yang merasa itu.
Kita harus tahu lihat sekarang itu kayak Mahyudin, istrinya.
Juga memiliki dampak yang sama.
Secara psikologis kan banyak sekali di bawah kita lihat yang kader-kader yang ingin berkiprah dan mengabdikan diri sebagai kader Golkar.
Yang ideologis ya tentu.
Tetapi kebijakan-kebijakan pimpinan Golkar sekarang ini yang sudah keluar daripada mekanisme atau komitmen-komitmen kegolkaran dalam membangun bangsa.